Dan malam ini kita akan bahas bersama Feliciana Winatan, Communication Manager Google Indonesia.
Kemudian ada pengisi suara Google Year in Search 2020 yang juga tokoh musik nasional Iwan Fals.
Dan Wahyu Agung Prasetyo, sutradara film berjudul Tilik yang paling banyak dicari di mesin pencari pada tahun 2020.
Halo, selamat malam Bang Iwan, Mbak Feli, Mas Wahyu.
Malam, apa kabar?
Selamat malam, terima kasih.
Sudah berkenan untuk bergabung pada malam hari ini.
Saya pertama kali ke Bang Iwan dulu.
Bang Iwan, di narasi dalam Google Year in Search tahun ini.
Bang Iwan mengungkapkan bahwa tahun ini begitu banyak ujian.
Apa arti tahun 2020 untuk seorang Iwan Fals?
Wah, apa ya, jadi banyak pertanyaan.
Tapi sekaligus perenungan untuk melangkah lebih optimis lagi ke depan.
Ini sekaligus kesempatan untuk meneliti diri lebih detail lagi.
Bang Iwan, bagaimana melihat tahun ini dengan segala perjuangannya?
Banyak teman teman, saudara saudara kita yang memang harus terkena sakit.
Terus ada juga dampak ekonomi.
Melihat ini, bagaimana Anda memandang masyarakat kita melawan pandemi kali ini?
Ya, terutama untuk yang kena itu ya.
Tentu ikut bersedih lah.
Tapi kan kita nggak bisa stop di situ.
Nggak bisa berhenti di situ.
Bahwa kehidupan harus tetap berjalan.
Banyak teman-teman lain.
Atau saudara kita yang lain.
Bekerja untuk itu juga gitu.
Ini kenyataan yang harus kita hadapi.
Bukan cuma Indonesia aja.
Tapi dunia gitu.
Juga ada harapan-harapan.
Walaupun katanya harapan itu kecil.
Tapi justru itu menjadi cerita cerita yang seru gitu ya.
Apa buat apa kita sadar bahwa takdir semua kan Tuhan yang menentukan.
Teman-teman yang berusaha untuk mencari vaksin.
Untuk apa ini juga terus bekerja untuk itu gitu.
Kalau dari saya sih.
Saya dengan manajemen ya.
Berusaha untuk bikin lagu yang membangkitkan.
Itu paling itu yang saya kerjakan.
Baik, luar biasa sekali dampak COVID-19.
Saya ke Mbak Feli dari Google.
Mbak Feli, ini COVID-19 begitu menyita perhatian masyarakat.
Kalau dari analisis Google sendiri.
Apakah COVID-19 dari pertama kali outbreak di awal tahun hingga saat ini
Masih menjadi yang pertama untuk dicari oleh masyarakat pengguna internet?
Dibilang untuk yang menjadi pertama.
Mungkin sudah menurun ya Mbak dari yang pertama di awal tahun gitu kan.
Tapi memang kalau kita lihat dari di Google Trends sendiri.
Minat penelusuran masyarakat di Indonesia akan coronavirus.
Atau virus corona itu sendiri.
Paling tinggi mungkin di bulan Maret atau April.
Sampai sekarang itu pun masih tinggi.
Cuman mungkin kalau di awal tahun.
Orang-orang mencarinya seperti seputar pengertiannya gitu kan.
Atau mungkin gejalanya gitu.
Mungkin makin ke sini.
Makin ke akhir tahun.
Kita melihat masyarakat lebih ingin mencari tahu seputar kabar terbarunya gitu kan.
Atau mungkin juga vaksin gitu.
Jadi memang ada sedikit.
Tetap dicari, tapi ada evolusi dari apa yang dicari.
Tapi tetap berhubungan dengan dampak COVID ya, Mbak Feli?
Tentu, tentu Mbak.
Jadi memang kalau kita lihat pun dari tren sepanjang tahun.
Kita lihat memang kata kunci virus corona.
Atau corona itu sendiri atau COVID-19 memang ada.
Dan lumayan menjadi tren teratas.
Tapi kita lihat banyak kata kunci penunjang.
Contohnya seperti apa itu WFH gitu kan.
Jadi memang kata kunci seperti ini yang menjadi kata kunci yang menjadi implikasi.
Atau dampak dari virus corona itu sendiri.
Dan trending juga sepanjang tahun ini.
Artinya tetap ada hal-hal lain yang trending apa saja Mbak Feli?
Misalnya dari musik atau film?
Betul, kalau dari musik atau film kita melihat tentu karya karya anak Indonesia.
Mendominasi ya, Mbak.
Contohnya seperti Lathi atau Menghapus Jejakmu.
Lathi dari Weird Genius, Menghapus Jejakmu dari BCL featuring.

Atau film, tentu film didominasi dengan film.
Film-film karya anak Indonesia.
Contohnya Mariposa, Milea, dan yang paling membanggakan tentu film pendek Chili.
Nah, ini juga suara Bang Iwan ini sebagai narator ya di Google Year in Search.
Kenapa Google memilih Bang Iwan?
Apakah karakternya begitu kuat sehingga Google akhirnya memutuskan?
Oke, Bang Iwan saja.
Wah, Mbak, kalau dibilang, kalau kita tanya nih siapa ikon Indonesia gitu kan.
Apalagi kalau cuman kita tanya.
Suaranya aja deh gitu kan.
Siapa ikon Indonesia yang suaranya paling khas?
Tentu nggak ada duanya ya, Mbak.
Jawabannya pasti Om Iwan Fals gitu kan.
Tapi buat kami tidak hanya suaranya aja.
Kami merasa Om Iwan pun paham banget.
Bahkan sejalan dengan pesan dan semangat yang ingin kita sampaikan.
Dalam video Year in Search tahun ini ya contohnya.
Jadi tahun ini kita tuh ingin tahun 2020 seperti yang kita semua tahu.
Dan tadi Om Iwan juga sudah ceritakan bahwa.
Memang tahun yang penuh dengan pertanyaan gitu kan.
Dan juga penuh dengan tantangan dan perubahan.
Tapi kami percaya bahwa Indonesia itu punya semangat gotong royong.
Dan bahu membahu untuk bangkit dan maju sama-sama.
Dan itu semangat yang ingin kita bawa di video tahun ini.
Khususnya video rekap tahun 2020 ini gitu.
Baik, 2020 ini COVID menyerang seluruh dunia.
Tapi juga ada yang mendapatkan berkah dari hal ini.
Kita akan ke Mas Wahyu Agung.
Mas Wahyu Agung, film pendek Tilik ini dibuat tahun 2008.
Apakah Anda terkejut dengan fakta itu?
Ya dibilang terkejut.
Cukup terkejut karena saya nggak nyangka juga ya filmnya bisa ternyata viralnya di 2020.
Ya, dibilang bahagia, tentunya bahagia dan bersyukur.
Dan yang paling jelas dampaknya terasa di teman-teman kolektif di.
Apalagi pembuat-pembuat film pendek.
Saya merasa betul itu dampaknya gitu.
Kalau tadi Bang Iwan mengungkapkan bahwa tahun ini begitu berat.
Bagaimana di dunia film sendiri, Mas Wahyu?
Apakah juga merasakan hal yang sama penuh dengan ujian begitu?
Ya, saya rasa di semua lini merasakan dampaknya ya, Mbak.
Saya juga kemarin ketika pandemi juga saya dan teman-teman semuanya yang ada di film gitu.
Ruang geraknya serba terbatas.
Ya, tapi bersyukur juga karena punya waktu akhirnya untuk merenung, untuk kontemplasi.
Akhirnya ngerefleksi diri.
Dan ya buat saya tahun ini tahun yang cukup kompleks.
Karena tahun ini menjadi sebuah pelajaran untuk merefleksikan diri dan turning point buat saya kayak gitu.
Nah, ini turning point 2020.
Punya banyak waktu untuk mengeluarkan ide ide.
Dan saya ke Bang Iwan sendiri.
Bang Iwan, kabarnya Bang Iwan ini selama masa pandemi punya hobi baru.
Menggambar atau melukis?
Banyak waktu sekarang.
Lebih banyak waktu untuk kembali gitu.
Saya dulu kuliah di seni rupa juga sempat gitu.
Jadi dengan adanya di rumah gitu kan mau nggak mau ya apa yang bisa kita kerjakan.
Antara lain saya nggak bilangnya menggambar, tapi urek-urek aja gitu.
Biasanya di mana aja Bang Iwan kalau misalnya mencari inspirasi di rumah?
Apakah harus keluar rumah dulu?
Atau sebenarnya di rumah bisa keluar tuh inspirasinya untuk menggambar?
Nah, jadi kebetulan kita di rumah ini kan semua kerja nih, Mbak.
Dari anak saya, istri saya kebetulan udah apa ini. Dan itu menjadi inspirasi buat saya gitu.
Jadi aktivitas di rumah ini. Saya studio di rumah atau ya udah.
Dan kebetulan lagi di rumah ya udah.
Dan yang paling membahagiakan saya ya itu tadi.
Kita bisa interaksi.
Satu keluarga ini.
Ada komunikasi itu.
Biasanya kan wah mencar-mencar ke mana gitu. Begitu.
Ada pandemi langsung kumpul.
Saya berlatih sama istri saya sama anak saya.
Itu yang satu lagi bantu diproduksi gitu.
Kalau lagu, Om?
Kalau soal karya lagu, kalau tadi kan menggambar.
Kalau lagu bagaimana? Apakah ada karya baru?
Dan ada kesempatan juga untuk pamer gitu kan.
Kemarin langsung begitu ada kejadian di apa yang viral gitu.
Kasih tahu ke publik kan.
Iya, nggak ada urusan aja.
Karena ada kebutuhan itu.
Dan ternyata memang ya.
Jadi ada satu yang hilang, tapi ada juga yang datang.
Kalau nggak ada pandemi mungkin saya nggak tahu teknologi ini gitu.
Apa, oh rupanya saya bisa berekspresi, langsung dikabarin gitu kan. Baik. Jadi
Lagu dalam satu bulan kemarin itu aja ada.
Wow, 5 lagu, luar biasa. 5 lagu.
Hampir setiap minggu, berarti tiap minggu ya, Om? Dulu untuk mengeluarkan satu lagu aja setengah mati susahnya gitu.
Sekarang langsung pakai jempol aja udah bisa, Mbak.
Baik, baik. Kita akan lanjutkan perbincangan kita bertiga atau kita berempat maksudnya.
Sesaat lagi jangan ke mana-mana, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Dan kita masih akan lanjutkan pembahasan tentang tahun 2020 ini.
Apa saja hal yang paling banyak ditelusuri di mesin pencari?
Masih bersama kami Feliciana Winatan, Communication Manager Google Indonesia.
Kemudian ada pengisi suara Google Year in Search 2020 yang juga tokoh musik nasional.
Ada Bang Iwan Fals dan Mas Wahyu Agung Prasetyo, sutradara film berjudul Tilik.
Saya mau ke Mas Wahyu. Mas Wahyu, ketika viral di tahun 2000.
Sebenarnya Mas Wahyu sudah berapa lama kemudian membuat film film pendek seperti ini?
Berapa lama ya? Saya dari 2011 udah bikin film pendek, Mbak.
Jadi udah sekitar 9 tahunan ini saya bikin film pendek dan saya terus masih produktif bikin film pendek.
Dan biasanya saya setahun sekali itu selalu mengeluarkan satu film pendek gitu.
Dan ya kebetulan Tilik di 2018 itu.
Artinya di tahun dari sebelum pandemi, sebelum 2020 sangat drastis perubahannya ya, Mas Wahyu?
Dari mulai kegiatannya membuat film?
Ya, sangat sangat drastis banget gitu. Saya pikir semuanya juga merasakan waktu.
Terakhir tuh saya syuting di bulan Februari, kemudian off sampai saya baru syuting lagi kemarin di bulan Oktober akhir kalau nggak salah.
Dan itu saya benar-benar nggak ngapa-ngapain, bahkan untuk syuting itu sama sekali nggak bisa karena nggak dikasih izin dan nggak bisa diakses sama sekali gitu.
Seperti itu sih.
Tapi tetap ide idenya tetap muncul ya, Mas Wahyu?
Ya, alhamdulillah bersyukur karena punya waktu akhirnya merenung gitu. Jadi ya jadi nulis, jadi ngide, jadi diskusi sama teman-teman kayak gitu-gitu.
Akhirnya ya lumayan lah punya bank ide akhirnya. Setelah ini makanya harusnya di tahun depan harus bisa running sih gitu.
Nah, ini bicara soal Tilik ini muncul di YouTube. Mbak Feli ini sebagai mesin pencari raksasa dunia.
Peran Google sendiri untuk netizen tanah air apa saja? Apakah kemudian algoritma yang dibentuk sengaja dimunculkan agar menggiring netizen?
Wah, enggak Mbak, sama sekali enggak benar ya kalau ada apa namanya persepsi tentang algoritma atau menggiring sentimen publik itu sama sekali tidak.
Jadi kalau Mbak perhatikan atau teman-teman juga perhatikan.
Kami tidak pernah memberikan peringkat hasil penelusuran untuk menggiring sentimen publik. Itu satu.
Dan kedua, kami selalu mengeluarkan ratusan peningkatan pada algoritma untuk memastikan bahwa Google Search atau algoritma tersebut menampilkan konten berkualitas tinggi dan juga yang paling relevan sesuai dengan apa yang teman-teman cari atau netizen cari.
Atau sesuai dengan query pengguna gitu kan.
Maka dari itu kami terus berinovasi, terus berupaya untuk melakukan update.

dan kita juga selalu mencari

Biar hasilnya tuh paling relevan dan tidak bias.
Jadi tidak bias atau tidak ada condong untuk menggiring publik atau disangka berpihak, memihak satu sama lain gitu.
Jadi memang itu adalah salah satu dua upaya kami sih, Mbak.
Artinya integrasi algoritma YouTube dengan Google Search misalnya ini berpengaruh besar terhadap hasil pencarian tahun ini?
Ini Mbak, terlepas dari integrasi algoritma.
Hasil penelusuran baik di Google Search atau di YouTube adalah cerminan dari apa saja yang menarik perhatian masyarakat Indonesia ya.
Jadi kami melihat adanya memang adanya kesamaan nih antara minat penelusuran di Google atau di Google Search dengan di YouTube.
Contohnya misalnya kayak di lagu Lathi atau lirik lagu Lathi dari Weird Genius, menghapus jejak.
Lirik lagu Menghapus Jejakmu dan juga film pendek Tilik yang trending, yang masuk menjadi tren teratas di Google Search sepanjang tahun 2020.
Juga masuk menjadi top trending video atau tren teratas di YouTube di Indonesia gitu.
Jadi memang ada kesamaan dan tapi jangan disalahartikan itu sebagai algoritma ya.
Tapi itu adalah menurut saya hasil penelusuran ini mencerminkan minat dari masyarakat Indonesia sendiri.
Nah, minatnya masih tetap berkutat dengan COVID-19, bicara COVID-19.
Bang Iwan, ini 2021 kita punya harapan tentunya di dalam diri masing-masing.
Warga masyarakat. Kalau Bang Iwan sendiri boleh dijelaskan kepada warga mungkin yang sedang menonton.
Bagaimana caranya untuk move on atau bangkit di 2021 setelah di 2020 ini kita benar benar harus menahan diri menghadapi pandemi, Bang Iwan?
Ya seharusnya 2021 dengan sudah ditemukannya obat gitu dan lebih bisa melesat lebih cepat lagi gitu.
Bahwa kita udah terlatih menahan diri.
Ya itu harapan saya gitu. Dan teman-teman yang di luar lebih apa ya, jangan mentang-mentang.
Oh, ini udah ditemuin apa sih obat itu, lantas bebas nggak jelas lagi.
Wah, itu kacau lagi nanti.
Taat sama aturan yang ada gitu, itu mungkin lebih membantu lebih cepat.
Kalau saya ya hanya menjalani rutinitas saya aja.

Teman-teman lagi, mulai apa ya gitu, Mbak.
Kalau misalnya seluruh rakyat Indonesia atau warga dunia ini punya mimpi untuk segera keluar dari pandemi.
Kalau Iwan Fals sendiri spesifik mimpinya di 2021 apa, Bang Iwan?
Saya kok agak khawatir tuh dengan rudalnya Rusia itu Satan 2 itu.
Kali kekuatan Hiroshima Nagasaki katanya gitu ya.
Kalau negara-negara lain nggak mau kalah kan.
Terus kalau umpamanya penunggu rudalnya itu sakit gigi atau diputusin pacarnya kan kesel gitu.
Atau bosan hidup, tinggal dipencet aja habis kita semua, Mbak.
Jadi ya saya berharap bahwa ya cintalah gitu.
Kita menghargai kehidupan yang sudah Tuhan kasih, berikan.
Itu ya kita syukurilah itu semua.
Itu dengan hal hal yang positif gitu.
Jangan main-main dengan nasib orang lah gitu.
Lagu atau album mungkin bocorannya, Bang Iwan, apakah ada?
Kalau lagu ya saya akan bikin terus lagu.
Kalau bocoran saya akan terus bocor.
Saya nggak ada yang saya rahasiakan, Mbak.
Sekarang mana orang bisa merahasiakan apa gitu.
Saya hanya menjalani kehidupan bagaimana berkualitas semakin hari. Gitu.
Google ini apa jempol ini lebih bisa berdaya gitu.
Bahkan jarum jatuh orang tahu semua kan.
Ini pesan untuk industri musik seperti apa, Kang Iwan?
Karena kan banyak juga yang ingin memulai tapi akhirnya harus sedikit ada hambatan ketika pandemi masuk.
Boleh dijelaskan, boleh diberi himbauan kepada teman-teman junior-junior yang ingin memulai karir di dunia musik?
Ya, tetap berlatih, tetap fokus, tetap ikuti suara hatimu.
Lalu waspada dengan lingkungan, mencintai alam, dan itu menjadi sumber inspirasi tentunya ya.
Kita nggak bisa hidup sendirian, ada orang lain, ada apa.
Tetap bergairah gitu.
Jangan kena karena pandemi ini lantas menjadi apa.
Itu kan nanti ada 4.000 jam atau apa baru ada penghasilan dari internet itu kan juga.
Musik-musik di jalanan juga wah bersinar-sinar.
Gak harus antri juga mengenalkan lagu gitu.
Itu langsung aja dibikin ke YouTube lewat handphonenya.
Kalau bagus karyanya pasti orang akan dengar. Baik.
Kalau itu di dunia musik, kalau di dunia film Mas Wahyu, harapan di 2021 next project boleh bocoran mungkin?
Bocorannya belum ada sih, Mbak.
Saya masih sama teman-teman, masih berdiskusi untuk merencanakan tahun depan akan membuat apa.
Tapi yang jelas tahun depan saya dan teman-teman pasti akan selalu terus bikin film, terus bergerak, terus produktif gitu.
Nggak ya nggak cuma buat tahun depan doang, tapi tahun-tahun setelah-setelahnya juga.
Insya Allah kalau masih dikasih kesehatan untuk terus berkarya, selalu pengen berkarya.
Artinya tetap konsisten untuk jalan menghasilkan karya di film ya, Mas Wahyu?
Baik, terakhir saya ke Mbak Feli.
Mbak Feli, 2021 bagaimana dengan Google?
Apakah ada rencana rencana besar yang akan dilakukan oleh Google?
Tentu kami rasa sejalan dengan misi kami ya, Mbak.
Untuk terus mengorganisir informasi dunia dan membuatnya menjadi helpful atau dapat membantu masyarakat lebih luas. lagi berusaha masuk lagi.
Dan juga dapat diakses secara universal.
Tentu kami juga paham nggak hanya membuat terus terobosan teknologi, gimana caranya terus kita membantu masyarakat Indonesia atau masyarakat dunia lainnya.
Terus dapat menjalani kesehariannya, tapi juga bagaimana kami melindungi para penggunanya.
Jadi aspek sisi dari pelindungan itu tersebut juga harus penting dan harus kami terus perhatikan gitu kan.
Dan jadi kami merasa.
Kami akan terus meningkatkan keamanan dan ketangguhan bagi teknologi keamanan.
Bagaimana kami dapat terus secara otomatis melindungi penggunanya.
Dan juga memberikan kendali langsung atas keamanan dan setelan privasi bagi teman-teman sekalian atau para pengguna.
Tapi kami rasa teknologi atau alat adalah satu hal.
Dan harus diiringi dengan edukasi publik.
Masyarakat atau penggunanya pun juga harus jeli gitu kan.
Dengan pemanfaatan internet agar mereka dapat memanfaatkan internet secara baik gitu kan.
Dan mengoptimalkan benefitnya gitu.
Dan juga harus ada keterlibatan industri yang bersama-sama, Mbak.
Karena kami rasa namanya perkembangan teknologi, ancamannya pun juga akan berkembang gitu kan.
Jadi ini adalah kerja yang berkelanjutan dan terus-menerus dan harus dibutuhkan kerjasama dari semua pihak gitu.
Baik dari penggunanya, industrinya.
Dan juga penyedia teknologi.
Jadi memang itulah mungkin terus yang akan kami galakan dan kami tingkatkan mungkin dari dulu bahkan akan semakin lebih lagi di tahun-tahun yang akan datang.
Baik, semoga Google commit dan juga masyarakat juga bisa belajar lebih banyak lagi.
Tadi kita dengar juga pesan-pesan positif dari Bang Iwan Fals.
Kemudian juga ada Mas Wahyu Agung yang membuat film begitu viral, yaitu film Tilik.
Terima kasih Bapak dan Ibu sudah berkenan bergabung bersama kami.